Langsung menuju ke kawasan Silang Monas untuk mengikuti pelaksanaan tugas Gubernur DKI Jakarta.
Sony Sumarsono yang kini telah memberikan sambutan terkait dengan deklarasi kampanye damai yang dimulai pada hari ini.
Ada yang keempat, namanya pasangan calon nomor 123, yaitu PLT Gubernur DKI.
Saya adalah milik nomor 1, juga milik nomor 2, dan milik nomor 3.
Yang harus menjaga jarak yang sama di antara ketiga pasangan calon. Setuju?
Kalau setuju, sambutlah salam dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Salamnya adalah Pilkad Betul.
Ya, semua bagus.
Salamnya untuk 1 menit ini saja.
Dirubah untuk saya.
Kalau saya pakai kantel.
Pilkada DKI.
Jawabannya semua sama.
Ya, kalau DKI udah.
Ya, semua damai.
Saya yakin pasti menginginkan pilkada ini berlangsung damai.
Terima kasih. Itu esensi sambutan saya.
Yang pertama, pesan saya adalah
Mari ciptakan pilkada serentak ini.
Yang damai. Karena ini adalah
Ibu kota negara, barometer politik nasional.
Kesatuan Republik Indonesia.
Saudara sekalian yang saya hormati, yang kedua sudah barang tentu.
Saya mengharapkan dan juga di depan para pasangan calon ini.
Saya sudah canangkan di seluruh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Bahwa birokrasi harus netral.
Sama dengan Bawaslu.
Kalau tadi Pak Bawaslu, Bawaslu itu sasarannya.
Ada money politik akan diberi sanksi.
Kalau di pemerintah provinsi dan jajarannya ke bawah.
Kalau ada birokrasi yang tidak netral maka pecat.
Salam kedua sambut juga.
Kalau saya bilang salam birokrasi.
Jadi biar ini semua sama startnya.
Lo kok satu, kok dua, kok tiga?
Termasuk kalau KPU Bawaslu-nya penuh integritas.
Posisinya juga netral.
Di Jakarta melalui pilkada serentak ini.
Akan bisa berkualitas.
Saya berharap itu pesan kedua.
Pesan terakhir saudara-saudara sekalian.
Adalah saya ingatkan.
Ibarat bermain catur ataupun sifatnya olahraga.

Lawan kita.
Adalah kawan kita. Kawan kita adalah lawan kita.
Kalau main catur, ya teman bermain catur adalah lawan kita dalam bermain catur.
Tapi pada hakikatnya itu adalah kawan sendiri.
Bahasa tanah air.
Yang saya yakin calon 1, 2,
Pasti punya misi untuk membangun Jakarta yang lebih baik.
Saya kira itu.
Atas nama pemerintah provinsi.
Daerah khusus Ibu Kota Jakarta.
Saya ucapkan selamat berkampanye.
Yang damai dan berintegritas.
Sekian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, itu tadi.
Pernyataan deklarasi damai yang dibuka oleh PLT.
Gubernur DKI Jakarta Sony Sumarsono.
Yang memang menyatakan bahwasanya.
Kampanye ini tidak harus dilakukan dengan saling menyerang.
Seperti halnya sebuah olahraga.
Di mana dilakukan dengan sangat.
sportif.